Penyidik Polresta Pontianak berencana untuk memeriksa ibu korban.
Tak hanya itu, kepolisian juga akan berkoordinasi dengan tim dokter terkait hasil visum.
Menurut Kepala Biro Penerangan Masyarakat Mabes Polri Brigjen Pol Dedi Prasetyo,
Dari hasil pemeriksaan awal, korban mengenali tiga pelaku penganiayaan.
Karena ketiga pelaku dan korban masih di bawah umur.
Penyidik akan berkoordinasi dengan Komisi Perlindungan Perempuan dan Anak.
Karena proses penyidikannya ini ya tentunya berlaku khusus.
Karena korban dan pelaku adalah anak di bawah umur.
Perlu pendampingan dari Komisi Perlindungan Perempuan dan Anak.
Kasusnya terus akan dilanjutkan.
Dilakukan proses penyidikan secara profesional oleh penyidik Reserse Polresta Pontianak.
Sampai saat ini kasusnya seperti itu posisinya.
Komisi Perlindungan Anak Indonesia (KPAI) menyesalkan kasus pengeroyokan tersebut.
KPAI pun menyerahkan sepenuhnya proses hukum yang telah berjalan.
Dengan menggunakan ketentuan undang-undang sistem peradilan anak.
KPAI telah mendorong adanya diversi atau mediasi karena baik pelaku maupun korban masih anak-anak.
Namun upaya tersebut tidak tercapai karena keluarga korban menolak untuk mediasi.
KPAI juga melakukan pemulihan kondisi anak seperti saat

Juga meminta agar masyarakat menahan diri untuk menyebarkan berita yang belum tentu kebenarannya terkait kasus ini.
Apalagi jika dibawa ke ranah politis.
Ingin masyarakat semua kita menghimbau untuk memberikan kesempatan kepada polisi untuk bekerja.
Polisi saat ini sedang melakukan penyidikan. Sementara visum juga sudah dilakukan terhadap korban.
Dan ini untuk sementara berdasarkan itu memang adalah kekerasan fisik.
Nah, atas dasar ini karena ada cedera pada kepala, ada cedera pada perut, pada dada.
Maka ini tentu dibutuhkan rehabilitasi kesehatan.
Selain itu, anak juga mengalami trauma, sehingga kita juga meminta kepada pemerintah daerah untuk memberikan layanan psikologis.
Jadi saat ini posisinya adalah KPAI berkoordinasi pertama dengan pemerintah daerah.
Terkait dengan layanan pemenuhan hak-hak yang harus diperoleh oleh korban.
Maupun oleh anak-anak pelaku. Yang kedua.
Sementara itu, korban telah menjalani visum di rumah sakit tempat korban dirawat.
Visum dilakukan sepekan setelah dugaan pengeroyokan terjadi.
Hasil visum dipaparkan oleh Kapolresta Pontianak, Kombes Pol M. Anwar Nasir.
Menurut Anwar, dari hasil visum terungkap kepala korban tidak bengkak, tidak ada memar di mata.
Dan tidak ditemukan juga bekas luka di alat kelamin.
Intak, tidak tampak luka robek atau memar.
Saya ulangi, alat kelamin.
Selaput dara atau hymen.
Intak, tidak ada tampak luka robek atau memar.
Kulit tidak ada memar, lebam maupun bekas luka.
Korban mengaku dianiaya pada 29 Maret lalu.
Peristiwa tersebut baru diadukan ke Polsek Pontianak Selatan pada 5 April.
Dan kemudian dilimpahkan ke Polresta Pontianak.